Light Rail Transit atau LRT resmi beroperasi pada Senin 28 Agustus 2022.
Sejumlah warga yang sudah menggunakan LRT mengaku merasa nyaman.
Meski begitu, LRT dirasa kurang efektif bagi warga atau penumpang yang sedang buru-buru.
Karena aku udah baru 3 kali ya naik LRT, jadi kayak nyaman banget.
Terus jadi cepet karena kan aku kerja juga di Jakarta.
Jadi tuh pas ke naik LRT tuh kayak lebih nyaman, lebih cepat juga.
Biayanya juga lebih murah, terus juga nggak padat gitu loh.
Kalau KRL kan padat gitu kan, ini enak banget, nyaman.
Aku nunggunya 30 menit, lumayan lama sih.
Kalau untuk perjalanannya sih ya biasa aja ya.
Kayak LRT yang udah ada di daerah Jakarta Utara.
Tapi ya mungkin waktunya aja ya. Tadi sekitar sejam saya nunggu baru LRT-nya datang.
Manajer Humas LRT Kuswardojo.
Mengatakan lamanya waktu tunggu kereta disebabkan oleh jumlah trainset yang belum beroperasi maksimal.
Jadi memang saat ini kan kita baru mengoperasikan 12 trainset.
Tentunya masa tunggu atau jarak antar keretanya itu.
Yang seharusnya hanya sekitar 4 dan 8 menit, saat ini mencapai 20 menit.
Nah, dalam waktu tunggu yang panjang ini tentunya salah satunya diakibatkan karena sarana yang dioperasikan sedikit.
Dan jumlah perjalanannya juga sedikit.
Ke depan tentunya kalau nanti.
Memang demand masyarakat tinggi dan kemudian kementerian menyetujui.
Kita akan menambahkan TS dan tentunya akan menambahkan juga jumlah perjalanannya.
Supaya jarak antar keretanya bisa lebih cepat.
Saat ini baru 158 perjalanan yang dilakukan LRT dari total 434 perjalanan per hari.
Jumlah trainset pun nantinya akan ditambah menjadi total 27 trainset.
Dengan jumlah waktu tunggu atau headway mencapai 8 menit saja.
LRT yang sudah terintegrasi dengan transportasi publik lain menjadi hal yang diapresiasi pengguna.
Karena membantu mobilitas pengguna.
Kurang lebih ini udah bagus banget ya.
Apalagi kan dari LRT ke stasiun KRL dan MRT-nya itu kan udah terkoneksi langsung kan.
Dan dari jalanannya pun udah nggak panas gitu, soalnya ini kan udah tertutup.
Jadi menurut saya ini udah bagus banget sih.
Udah nyaman sih, soalnya udah terintegrasi kan.
Udah ada jembatannya, terus bisa sambil lihat-lihat makanan atau minuman juga.
Stasiun Dukuh Atas menjadi stasiun LRT terlengkap.
Karena terkoneksi dengan empat transportasi publik lain.
Seperti kereta bandara, komuter line, MRT, dan Transjakarta.
Di stasiun ini pengguna akan melewati jembatan penyeberangan multifungsi Dukuh Atas.
Menuju stasiun KRL Sudirman dan MRT.
Pengguna LRT juga dapat menikmati makanan ataupun minuman yang disediakan sejumlah tenan.
Di sepanjang koridor JPM Dukuh Atas.
Gita Miningrum, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.